Nah, di tengah cuaca panas di musim kemarau seperti ini, bagaimana kita menjaga kondisi tubuh tetap fit saat berpuasa?
Karena biasanya tantangan puasa itu bukan laparnya tapi hausnya ya.
Dengan cuaca panas, kemudian kita beraktivitas, aduh kalau sudah haus datang.
Itu dia. Nah, padahal kita punya cara harusnya kan supaya meminimalisir rasa haus itu. Rasanya.
Tapi juga tidak berlebihan minumnya ya.
Kita harus tahu nih, sudah ada di studio Dr. Grace Juselini Corlesa yang aktif sebagai dokter tim nasional sepak bola Indonesia.
Wah, dokter timnas segini pasti mau jadi pemain sepak bola.
Iya, saya mau dilatih sama eh dilatih lagi diperiksa.
Eh, kamu lagi puasa ini gimana sih? Aduh, Astagfirullahaladzim, tuh kan.
Tuh kan, tuh kan, tuh kan, itu dia pasti gara-gara udah aus aja nih pagi-pagi nih.
Ini gimana dokter? Ini panas banget sih akhir-akhir ini ya.
Tapi kalau dari segi kesehatan, panas cuaca seperti ini tuh gimana?
Ya memang kalau misalnya semakin panas, terutama kalau di Indonesia ya kelembapannya tinggi.
Nah, itu memang kita takutkan bahaya-bahaya dari heat injury atau penyakit-penyakit akibat panas gitu.
Misalnya salah satunya heat stroke atau kadang juga awalnya diawali dengan heat exhausted.
Nanti kemudian bisa sampai kepada kejadian heat stroke gitu.
Nah, untuk mencegahnya biasanya tadi kalau dikatakan dengan hidrasi yang cukup.
Walaupun tanpa dehidrasi pun orang bisa terkena heat stroke.
Tapi memang dengan hidrasi yang cukup itu dapat mencegah gitu.
Jadi paling yang kita bisa lakukan pencegahan.
Misalnya kalau bisa tidak melakukan kegiatan yang sifatnya di luar ruangan atau terpapar matahari gitu.
Terutama di jam-jam panas sekali, di jam-jam 10 sampai jam 3 itu lagi terik-teriknya matahari.
Nah, kita hindari.
Kemudian kalaupun memang harus di luar ruangan, kita pakai topi.
Berpakaian juga warna.
Yang terang.
Kemudian bahan pakaian yang lebih longgar dan bahan katun, bahan linen yang tidak terlalu menyerap.
itu pengaruh ya
Maksudnya menggunakan topi, menggunakan pakaian yang terang dan juga bahan yang linen gitu.
Iya, karena jadinya panasnya tidak mengendap dan lagi dengan pakaian yang agak longgar itu.
Sirkulasi udaranya juga jadi bagus.
Jadi suhu tubuh itu tidak terlalu meningkat.
Emang gejala penyakit yang dikarenakan heat stroke tadi itu.
Itu seperti apa sih gejalanya yang bisa kita rasain?
Ya, biasanya sudah mengalami penurunan kesadaran.
Penurunan kesadaran, kemudian biasanya halusinasi, meracau.
Kadang orang suka bilang, "Wah, kerasukan nih kayaknya," gitu.
Jadi sebenarnya kadang ada kalau udah di saat olahraga panjang terus panas, hidrasinya kurang.
Nah, biasa penurunan kesadaran.
Kemudian padahal panas, suhunya panas, itu tidak berkeringat.
Karena tadi kan suhu lembab tadi susah berkeringat.
Sampai terjadi koma.
Seperti itu.
Koma juga bisa ya?
Yang paling utama adalah suhunya.
Suhu meningkat, suhu tubuh itu sampai 41 derajat hingga lebih.
Jadi kita ukurnya pakai suhu rektal biasanya.
Aduh, jangan sampai kayak gitu dong ya.
Nah, kalau untuk tadi kan tips and trick berkegiatan.
Tapi kalau soal asupan nih, minum.
Karena berpikirnya supaya nggak cepat haus, minumnya banyak nih sahur.
Wah, air putih ya.
Sampai berapa liter mungkin lebih gitu. Itu gimana?
Gimana itu? Apakah itu bisa atau tidak dianjurkan malah?
Sebenarnya kan kalau yang berlebihan juga tidak baik.
Jadi memang kan 1 sampai 1,5 liter pada kegiatan yang normal.
Kalau misalnya memang misalnya ada kegiatan seperti olahraga contohnya.
Nah, kita kalau misalnya pada saat puasa bisa dilakukan menjelang mau buka.
Biasanya 30 sampai 60 menit menjelang berbuka.
Itu kita lakukan olahraga.
Kemudian paling tambahannya pada saat berolahraga itu ditambah sekitar 250 mili per 15 sampai 20 menit.
Jadi juga kalau asupannya.
Terlalu banyak juga jadi overhidrasi.
Kadang jadi mual, muntah.
Malah badan terasa seperti bengkak ya, bloated gitu.
Jadi dari buka puasa nih sampai sahur itu justru malahan diisinya bertahap begitu ya.
Jangan dipuling di sahur atau pas lagi buka aja.
kadang kadang kita kayak gitu
Itu juga nggak bagus juga ya. Oke.
Nah, tadi kan cuaca panas nih.
Sedangkan kebanyakan dari para pekerja ini kan sekarang bekerja di ruangan ber-AC.
Kalau itu gimana?
Apakah ada pengaruhnya juga tidak hidrasi itu? Iya.
Kalau di ruang ber AC justru kita sarankan kalau di cuaca panas seperti ini, kita sarankan di area yang dingin, ber AC.
Kemudian juga kalau nggak ada AC ya kita gunakan kipas.
Atau kalau nggak ada dua-duanya, pastikan ventilasi di udara di lingkungan rumah itu baik.
Jadi sehingga sirkulasi udaranya bagus sehingga tidak mengendap panasnya di situ gitu.
Jadi justru keberadaan AC ini membantu kita terhindar dari ya heat stroke dan juga.
Berbagai macam hal yang kurang baik ya.
Oh, saya pikir kan biasanya perempuan nanti bisa bikin kulit kering loh di AC terus menerus.
Itu jadi ya bukan hal yang bisa membuat kita itu ya bahaya dari panas itu.
Selain air putih, ada lagi nggak yang bisa kita konsumsi untuk bisa menjaga tubuh tetap fit sepanjang puasa ini?
Ya biasa kalau misalnya dengan, biasa kan memang banyak yang orang yang biasa aktif berolahraga, kemudian masih melakukan di saat olahraga.
Jadi ya kita tetap sama sih sarannya.
Kita asupan kalau misalnya untuk menjaga elektrolitnya.
Jadi misalnya sudah aktivitas fisik yang lebih dari 1 jam, kita sarankan, terutama aktivitas tinggi ya, kita sarankan untuk mulai minum cairan yang ada elektrolitnya.
Jadi misalnya seperti sports drink.
Itu maksudnya baik ya dikonsumsi?
Biasa sih kita takarannya 250 sampai 500 mili.
Jadi ada kandungan-kandungan glukosa tertentu, kandungan-kandungan sodium tertentu.
Untuk mengganti cairan elektrolit yang keluar.
Itu yang dilakukan ya ketika ada atlet yang tetap bermain bola dan kemudian berpuasa itu diberikan itu elektrolit itu?
Ya, kalau misalnya biasa kalau misalnya kita latihan menjelang berbuka, sehingga setelah berbuka puasa ya kita kasih asupan cairan.
Terutama atlet-atlet yang puasa ya.
Nah, itu jadi bagusnya seberapa lama sebelum berbuka nih jaraknya?
Sekitar 30.
Puasa.
12 jam sebelum.
Lagi puasa tuh makanya gitu.
Tadi mancing kan lo.
Ini kita boleh minum ya pas puasa.
Kayaknya halu nih ini.
Aduh, jangan-jangan dia saya udah mulai halusinasi.
Jadi jawab dok, gimana dok?
Jadi berapa lama?
Karena kan takutnya saya mau dari asar gitu atau gimana.
Iya, jadi kalau misalnya ada yang memang dikatakan kalau sudah biasa berolahraga, biasanya nggak pernah ngaruh.
Cuman memang kita rekomendasi kalau mau melakukan aktivitas fisik, karena kan kita butuh minum ya, cuaca yang panas sekali ini yang kita takut.
Tuh dehidrasi sampai akhirnya terjadi heat stroke itu.
Kita sarankan 30 sampai 60 menit sebelum berbuka.
Jadi berapa kali seminggu jadinya?
3 sampai 5 kali gitu.
Sama aja.
Kalau intensitasnya sedang, intensitasnya ringan sampai sedang boleh tiap hari. Gitu.
Intensitasnya tinggi bisa 3 kali dalam seminggu.
Wah, saya nanya itu biar kelihatan.
Rajin olahraga aja.
Olahraga ya rajin.
Nunggu bukanya tidur.
Olahraganya katakan liatin jam.
Oke, jadi tadi ya air putih yang cukup.
Kemudian juga kalau misalnya aktivitasnya agak berat atau lebih menggunakan motorik itu menggunakan elektrolit ya.
Ketika lagi sahur ataupun lagi berbuka begitu.
Betul, air minum mengandung elektrolit.
Menarik nih, karena saya belum pernah biasanya diakalin dengan elektrolit nih.
Tapi juga ada beberapa buah yang mengandung air lebih banyak ya, mungkin jadi salah satu pilihan. Buah juga bagus.
Misalnya seperti apa, buah apa?
Misalnya buah semangka, tapi kalau misalnya di luar mereka suka pakai jus, pickle juice, jadi kayak sejenis timun gitu ya.
Tapi biasanya kita sih jeruk boleh, semangka boleh, yang cairannya bagus juga.
Kadang air kelapa juga boleh, tapi nggak boleh terlalu banyak karena nanti bisa mempengaruhi, kalau terlalu banyak bisa mempengaruhi denyut jantung juga.
Oh, jadi memang yang berlebihan tuh kurang baik ya, tapi ya jangan sampai kita kurang juga akan itu. Yang sedang-sedang saja. Betul.
Terima kasih Dr. Grace sudah bergabung di Good Morning.
Semoga informasinya juga bermanfaat untuk Anda ya.
Jadi mulai sekarang semuanya jangan dipul, digabung minum-minumnya itu di sahur sama buka.
Iya, semua berlebihan itu tidak baik, kecuali kalau berlebihan pahala. Nah, itu baru boleh ya.
Boleh, atau berlebihan uang karena bermain film di luar sana.